Dan kita ke informasi selanjutnya, Light Rail Transit atau LRT Palembang secara resmi diuji coba mengangkut penumpang dari stasiun OP Mall di Jakabaring menuju stasiun Bandara Sultan Mahmud Badarudin II Palembang Senin sore.
Dalam jangka pendek, kereta ringan tersebut digunakan untuk melayani atlet dan ofisial atau semua yang terlibat dalam perhelatan Pesta Olahraga Terakbar Asian Games 2018.
Stasiun Opi Mall yang berada di Jakabaring Senin sore dipadati calon penumpang yang ingin menggunakan jasa transportasi kereta ringan.
Uji coba mengangkut penumpang ini merupakan yang pertama kali setelah sebelumnya sempat tertunda.
Para penumpang mengikuti uji coba dibatasi dari kalangan pegawai negeri sipil, TNI, dan Polri.
Mereka masuk ke stasiun, memesan tiket, dan mencoba melewati pintu dengan memindai barcode tiket.
Pada uji coba angkut penumpang, dua trainset LRT.
Dengan tiap trainset terdiri dari 3 gerbong, akan mengangkut penumpang maksimal sebanyak 400 orang.
Uji coba pun berlangsung mulus. Dari stasiun Opi Mall menuju stasiun bandara ditempuh dengan waktu 1 jam.
Uji coba itu akan berlangsung hingga 31 Juli, kemudian awal Agustus diuji cobakan terhadap masyarakat umum.
Menurut Sekretaris Daerah Provinsi Sumatera Selatan, moda transportasi LRT diharapkan dapat mengubah kultur atau budaya warga.
dalam menggunakan transportasi publik agar menjadi lebih disiplin.
Hari ini sejarah.
Pertama kali Sumatera Selatan, khususnya Kota Palembang, melaksanakan uji coba yang langsung kepada.
Pakai jasa transportasi.
Yang mana mulai hari ini yang menjadi fokus kita adalah PNS, TNI, Polri yang akan kita gratiskan sampai dengan tanggal 31 Juli.
Harapan kita ini menjadi satu sosialisasi yang bisa.
Memberikan satu pengetahuan kita bagaimana cara kita menaiki LRT yang benar, bagaimana tertib sebagai penumpang yang benar, dan lain sebagainya.
Sementara itu, satu keluarga yang mengikuti uji coba kereta ringan mengangkut penumpang mengaku senang bisa berada dalam kereta LRT.
Sebelum diuji cobakan untuk masyarakat umum.
Baru pertama kali ya, Pak?
Naik dari mana tadi, Pak?
Sinilah dari.
Baru naik dari stasiun OP.
Mau ke mana ini, Pak?
Oh gitu. Baru pengalaman pertama, Pak ya?
Senang ya, Pak ya?
Kalau kita tahu, lantas saya coba-coba.
Nanti setelah beroperasi penuh?
Ingin naik LRT.
Dua trainset dengan 6 gerbong akan diuji coba hingga akhir Juli.
Secara bertahap, 6 trainset lainnya melengkapi LRT Palembang yang berjumlah 8 trainset dengan 24 gerbong.
Juga akan diuji coba hingga beroperasi penuh pada pelaksanaan Asian Games 2018.
Dari 12 stasiun dan 1 depo, 6 stasiun akan beroperasi pada Asian Games.
Stasiun tersebut adalah Stasiun Bandara, Stasiun Bumi Sriwijaya, Stasiun Cinde, Stasiun Ampera, Stasiun Jakabaring, dan Stasiun Opi Mall. Dono Purwanto, Palembang.